Bawain gorengan buat buka. Ah, ogah kagak mau gorengan mulu. Bosen. Atika mau buka puasa bersama di rumah.
Om Haji Sulam. Astagfirullahaladzim, Tike, Tike, lo gak ngehargain Babe ya? Babe ini nyari duit buat mati-matian.
Buat buka puasa beliin lu makanan, lu tuh gak? Lu sia-siain. Ini kalau lagi kagak ada lu cari.
Jangan kata ginian nih, kalau lagi kagak ada, keset lo kasih gula Jawa lo makan tuh. Iya, apaan sih?
Babe, oh, udah dibilangin bosan, bosan. Oh, jadi lu mau buka puasa sama burung serak nih sama dia? Hah? Iya, abis sama
Siapa lagi? Papi mertua, inisiatif gue ngajak buka bersama. Papi, papi, papi. Ini belum juga maghrib udah.

Pembantu. Eh, udah gitu kita kagak dibayar, cuma dikasih nasi dong sebungkus.
Niatnya ibadah, insya Allah rasanya nggak bakal capek. Gampang lu ya ngomong kayak gitu, jelas aja karena lu kerja di sini, makanya mulut.
Doang. Mikir dong, kita kayak begini. Jangan samain dong yang lainnya. Mpok Neneng, Mpok Neneng sini biar Lela aja yang ngangkat sayurnya ya.
Kan Po Neneng lagi hamil tuh.
Jadi nggak boleh ngangkat yang berat-berat ya.
Ini Pak, saya dari catering Melati Rasa.
Mau ngantar pesanan sambal goreng ati sama bihun goreng.
Oh iya, betul betul ya.
Jo, Jo.
Udah datang ke ceringnya. Bawa aja ke dalam ya.
Beres, Pak Haji.
Pak, perlu tanda tangan?
Sambal goreng hatinya udah dateng ya.
Sekarang lu siapin sana, bawa ke dalam sana ya.
Ya, ini orang diam aja bukannya bantu.
Pak Kardun yang terhormat, tolong dong bawain barang ini ke dalam.
Boleh bukan orang senang.
Terima kasih Pak Kardun yang terhormat telah membantu dengan ridho dan ikhlas.
Udah, jangan banyak ngomong lu ah. Ribet lu.
Ya, yang kecil sama juga bohong itu mah.
Itu yang bawa sambal gorengnya tuh udah dateng tuh katanya.
Jadi Leo harus segera siapin makanan di kotaknya ya, Bu Haji.
Sekalian aja gabungin di situ ya.
Baik, Bu Haji.
Jadi nanti sambal atinya langsung digabungin nih.
Guru jago, gue juga bisa kalau cuma gitu doang.
Apa? Kita mau buka puasa bersama di rumah Om Haji Sulam.
Ya, selain buka puasa, ini juga mempererat hubungan kita berdua.
Tapi kalau yang buka puasa bersama di rumah Om Haji Sulam, entu gue mau.
Rame kali ya. Kan anak-anak pada ikut pesantren kilat, pasti banyak.
Kalau kurang rame ntar gue sewain layar tancap biar rame.
Sekalian ngerubungin lu tuh. Eh.
Gue tuh kagak level sama yang namanya layar tancap.
Kalaupun mau nonton nih, gua tuh maunya ya di bioskop yang gede, yang di dalam mall. Aduh.
Babe lu suruh ngobrol sama anak monyet di dalam sumur, rame tuh.
Kok malah nyambungin ke sono sih?
Oh iya, tadi perasaan Abang Mahmud ngomongin pesantren kilat ya?
Berarti ntar bakalan ade Abang Robi sama Om Haji Sulam dong.
Ngapain lu ke mari?
Ngapain gua tanya?
Nih, Tika nih bawa babe bawain gorengan buat buka.
Ah, ogah kagak mau gorengan mulu. Bosen.
Atika mau buka puasa bersama di rumah Om Haji Sulam.
Babe ini nyari duit buat mati-matian, buat buka puasa beliin lu makanan, lu tuh gak?
Lu sia-siain. Eh, ini kalau lagi kagak ada lu cari ya.
Jangan kata ginian nih, kalau lagi kagak ada, keset lo kasih gula Jawa lo makan tuh.
Ih, apaan sih, Babe? Oh, udah dibilangin bosan, bosan. Oh.
Jadi lu mau buka puasa sama burung serak nih sama dia?
Tapi mertua, inisiatif gue ngajak buka bersama.
Papi, papi, papi.
Ini belum juga maghrib udah emosi aja.
Bar, lu ikut gua aja ke tempatnya Sulam. Kita buka puasa bersama di sana.
Yuk. Tuh, ya. Tapi tunggu dulu, Atika ganti baju dulu, ya.
Ini sekalian taruh, taruh, taruh.
Dalam taruh.
Atika, kalau mau pergi, ajak Mas Daus sekalian.
Ih, Mami apaan sih? Orang mau ngeceng masa bawa anak? Nggak seru banget dong.
Nih, ini gorengan bakal buka puasa Mami.
And sama si Daos itu Atika titipin sama.
Ye. Tunggu loh, jangan pada ke mana-mana dulu. Mau ganti baju nih.
Awas tinggal. Tika, lu ya apaan ini, Bang? Kok malah yang disuruh bawa sih?
Udah, di rumah aja deh.
Anak lo susah banget dibilangin ah.
Tapi kok jadi suruh mami sih ah?
Ini harus menempel ke ujung
Diletakkan pas di hati.
Allahu Akbar kabira.
Ya, baru kita membaca surat Al-Fatihah.
Kok duduknya di sini?
Iya, Mak. Sengaja menjauh biar anak-anak saya bisa lebih konsen belajarnya.
Saya salut deh sama emak.
Pesantren kilatnya sesuai sama rencana ya, Mak ya.
Alhamdulillah ya, Mak.
Seandainya nanti partai saya mau bikin kegiatan sosial.
Berarti bisa gandeng emak dong ya?
Ini nih semuanya kerjaannya Rumana.
Masih cuman apa ya istilahnya?
Ya cuman penggembira lah gitu.
Ya enggak juga lah, Mak.
Tapi Ma emang benar.
Rumana emang luar biasa ya, Mak.
Jiwa sosialnya juga tinggi lagi.
Ya memang, aduh Rumana tuh hebat.
Pokoknya udah paling baik deh.
Sedunia boleh dibilang.
Aduh, benar-benar beruntung deh.
Orang yang menjadi suaminya dia.
Ame saingannya si Robi.
Nanti mau buka di sini kan?
Insya Allah ya, Mak.
Nunggu anaknya ya?
Iya, ya maklum deh, Mak.
Kan ibunya udah nggak ada.
Jadi tugas saya sekarang nungguin mereka.
Tuh, si emak akrab bener sama si Rahmadi.
Sama calon mantu abah.
Iya, Abah udah perhatiin dari tadi, Mi.
Jangan-jangan dia ngejelekin kita lagi, Bah.
Atau dia mau ngejauhin si Ramadi sama si Rumana.
Pan kita udah nebus kesalahan kita.
Kayak kagak tahu watak jelek si emak aja.
Itu dia kalau ngomong pedes tuh mulutnya tuh tua-tua juga.
Udah begitu, Pak.
Jangan-jangan dia juga niat mau hasut si Rahmadi.
Supaya ngejauhin si Romana.
Masa kagak ngerti sih?
Kan, Bah, si emaknya tuh mulutnya jahat kalau lagi ngomong.
Pakai trik trik trik gitu loh.
Kata orang trik-trik gue gak ngerti, pokoknya gitu lah.
Nih, jangan seujon lagi deh.
Ntar kena ajab, nggak takut lo?
Abah kagak paham nih.
Umi bukan suuzon.
Nah, kalau hati-hati kan kagak dilarang agama kan?
Iya sih, Mi. Bener juga sih.
Makanya Abah deketin si emak tuh.
Supaya dia kagak bisa ngasut si Rahmadi.
Ya udah deh, Umi tunggu sini ya. Abang sono.
Wah, asik banget ngobrolnya.
Sampai lupa ada calon mertua.
Abah, sampai nggak lihat ada Abah tadi ya.
Kelewatan asik sih.
Karena emak ngasut lo.
Pasti mak ngelarang lo kan nemui abah sama umi.
Karena emak memang kagak suka lu jadi mantu gue.
Pak Haji, tolong ya jangan dibuka lagi dengan pertengkaran.
Ini bulan Ramadan.
Lagi juga ayah sama Ramadi nggak ngomong apa-apa kok.
Ngomong biasa-biasa aja.
Nggak usah ditutupin deh, Mak.
Kom, kom, jalan sono, Kom.
Udah deh, Mak. Nggak usah nutup.
Tutupin. Semua orang udah tahu.
Kalau lo kepengen betul, ngebet betul si Robi itu mau dikawinin ame anak gue si Rumane.
Emak paling gak suka kan kalau Rumana deket sama laki-laki lain.
Ya, apalagi laki-laki itu seorang anggota dewan, berpangkat dan martabat lagi.
Haji Muhyiddin yang terhormat dan yang bermartabat, saya mohon deh.
Jangan mulai pertengkaran di sini ya.
Lagi banyak orang nih.
Tolong deh ya.
Kenapa emangnya? Takut ketahuan sama yang lain, orang-orang.
Nggak ada apa-apa, Mang. Udah nggak ada apa-apa, tenang aja.
Ah, tapi kelihatannya ada apa-apa deh.
Udah, nggak ada apa-apa, Cing. Udah.
Sono aja deh, ya.
Ntar jadi pusat perhatian orang lagi.
Udah deh, ya, nggak ada apa-apa kok.